Perbaikan ruas Pantura Situbondo di jalur Pantura Surabaya Banyuwangi terus dikebut.
Pemerintah menjamin pada awal bulan Ramadan proses perbaikan dan juga pelebaran Pantura akan selesai dan bisa digunakan untuk mudik Lebaran.
Proses pelebaran jalan terlihat di sejumlah titik di jalur Pantura, ruas Kabupaten Situbondo.
Di Pantura Desa Wringin Anom Asembagus, jalan yang sebelumnya hanya 8 meter, kini diperlebar sepanjang 4 meter pada kedua sisi.
Balai Pemeliharaan Jalan Kementerian PUPR Wilayah Jawa Timur berusaha mempercepat proses pengerjaannya.
Pelebaran dilakukan di sepanjang 1 km yang menjadi titik rawan kemacetan di tahun-tahun sebelumnya.
Warga menyambut baik pelebaran jalan karena memang sering memicu kemacetan dan kecelakaan.
Sementara, pelebaran di sejumlah titik lain sudah hampir selesai. Pemerintah Kabupaten Situbondo memastikan.
Seluruh ruas jalur sejauh 158 km dijamin akan bisa digunakan dan selesai pada awal bulan Ramadan.
Secara umum siap ya menghadapi Ramadan sampai Lebaran.
Namanya perbaikan jalan terus ini dilakukan, jalan-jalan yang berlubang-lubang.
Alhamdulillah koordinasi kita mendapat respon yang memadai.
Balai Besar Pemeliharaan Jalan Wilayah Jawa Timur melakukan perbaikan jalur Pantura Surabaya, Banyuwangi, ruas Situbondo.
Di dua titik, mulai Banyuglugur hingga Bajulmati.
Selain pelebaran jalan, petugas juga melakukan tambal sulam pada jalan-jalan berlubang dan bergelombang.